Dan masih seputar Ramadan.
Puspa, pohon kurma yang dikenal sebagai tumbuhan khas Timur Tengah.
Ya, ini di Bekasi, Jawa Barat, pohon kurma tumbuh subur di halaman masjid.
Bahkan beberapa pohon sudah mulai berbuah.
Tanaman gurun pasir asal Timur Tengah ini ternyata dapat tumbuh subur di halaman Masjid Al-Barkah, Bekasi Selatan.
Namun tahun ini dari 10 batang pohon kurma yang tumbuh,
Hanya satu pohon yang berbuah.
Meski demikian, tetap membuat takjub para pengunjung masjid.
Menurut pengurus masjid, 10 pohon kurma ini didatangkan dari wilayah Banten.
Dan hanya berbuah pada bulan Ramadan.
Ya, pohon korma yang ada di Masjid Agung Al-Barkah ini.
Itu ditanam sejak tahun 2000.
Ditanam ini dalam bentuk yang sudah besar.
Artinya bukannya bibit, sudah besar.
Dan yang menariknya, pohon korma ini berbuahnya itu setiap menjelang bulan suci Ramadan.
Beberapa orang percaya buah kurma tersebut berkhasiat untuk kesehatan.
Dan dapat menyuburkan kandungan wanita.
Jika ada yang menginginkan buah kurma ini,
Pengurus masjid akan memberi izin untuk memetiknya.
Eri Kustara, Bekasi.